Ya udah, semuanya tenang ya. Dengarkan dulu Ustadz menjelaskan. Sekarang untuk santriwati ikutin.
Ustazah Bella ya. Nah, untuk para santriwan ikut Ustadz ya. Ya, jangan saling berpencar ya.
Kenapa, Pak De? Saya ngikutin kata hati. Iya. Boleh diralat ya.
Semua santriwan ikut dengan Ustadz Ridwan dan Pade. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para santriwan, santriwati, pesantren Kunanta yang insya Allah dimuliakan.

Sebelum kalian berangkat, Ustadz berpesan agar kalian hati-hati di perjalanan.
Dan juga kalian bisa mengambil hikmah dan juga manfaat di perjalanan studi kalian. Paham tuh?
Tapi Pak Ustadz, Empok Siti ke mana? Dari tadi tak nampak. Ah, Butet nanyain Positi. Silakan Pak Ustadz.
Ulala, untung udah siapin. Beli peniti ke kali kerukut. Pulangnya metik daun pandan. Positi nggak bisa.
Ikut soalnya lagi enak badan. Oh, lala. Iya Butet, tadi Mpok Siti juga bilang sama Ustazah kalau beliau nggak enak badan.
Tapi Ustazah Abel sehat kan? Alhamdulillah. Ya, yang penting Ustazah sehat dan bisa ikut supaya saya ada temennya. Iya, cie.
Baik, sebelum berangkat.
Mari kita sama-sama berdoa agar kita diselamatkan di perjalanan. Amin. Ikuti Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim.
Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi majreha wa mursaha. Inna rabbi.
Jalan study tour sekarang.
Jangan-jangan kamu gak suka ya perjalanan kali ini ya? Iya.
Pasti suka lah.
Aku tuh udah tahu.
Bahkan aku udah bawa anduk. Wow. Abang.
Kalau bau anduk kamu.
Kita itu mau ke peternakan.
Kelinci bukan mau berenang. Kalau mau
Berenang di peternakan.
Berenang tuh ya di kolam renang.
Betul tidak, teman-teman?
Kalau kita mau peternakan.
Jangan ada yang saling dorong dorongan ya.
Jangan dorong-dorongan, dodot semuanya. Yang tertib.
Yang rapi, yang rapi, yang rapi. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, para santriwan.
Ustadz harap kalian saling menjaga.
Jangan berpencar, oke?
Di dalam.
Goa, ada kolam. Cakep.
Yang namanya gelap.
Masuk ke dalam, tapi tetap harus berhati.
Ya, silakan semuanya masuk ke dalam.
Santriwan dan santriwati.
Enggak usah. Kita tunggu sini aja.
Jaga gerbang ya.
Ya biar gak ada yang masuk gitu.
Kalian tuh ke sini mau study tour.
Mau study tour apa mau jadi srikiti?
Pakai jaga gerbang lagi.
Ayo masuk cepetan.
Kita semua takut sama.
Ada peribahasa mengatakan.
Tak kenal maka tak sayang. Cakep.
suruh kenalan dulu sama kalian biar kalian sayang
Jangan, jangan, jangan.
Kita di sini aja ngeliat burung-burung terbang.
Iya, bagus, indah.
Di pondok pesantren juga banyak burung.
Naik pohon memetik belimbing.
Di sebelah belimbing ada benalu. Cakep.
Kalian itu sama.
Satenya berani, tapi sama.
Harimau.

Tuh. Ya udah, semuanya tenang ya.
Ustadz menjelaskan sekarang untuk santriwati.
Ikutin Ustazah Bella.
Nah, untuk para santriwan ikut.
Jangan saling berpencar.
Dodot ke kandang.
Semua santriwan ikut dengan Ustadz Ridwan dan Pade.
Santriwati dengan Ustadz Musa.
Boleh nggak kalau gitu?
Oke, baik Ustadz. Nanti siang kita ketemu lagi.
Di kolam ikannya berarti?
Ustadz Musa, saya punya pantun, Ustadz.
Apa pantun kamu, Haikal?
Makan tempe di sambal.
Cakep. Bella jangan mau digombalin.
Lagian kalian kenapa sih takut sama kambing? Hah?
Kayak kambing isep darah aja.
Sekarang tugas kalian.
Mbak, mbak, mbak, sini.
Sobri, Dodot, kalian kan laki-laki.
Jangan takut sama kambing.
Kasih makan kambingnya.
Astagfirullahaladzim, B-nya ngeyel tadi.
Suruh nggak makan.
Jangan jauh-jauh ya mainnya.
Ayo di sana yuk. Di sini enak banget.
Lihat apa di sini?
Yang itu tuh ikannya tuh. Itu lihat deh, banyak banget ikannya. Itu bunga apa namanya? Teratai. Assalamualaikum. Nama kau siapa, Dek?
Putri. Oh, orang tuamu kayak mana? Gak tahu.

Nama kamu siapa, Dek?
Ya udah kalau gitu nanti kita akan bawa Putri ke pusat informasi.
Tapi sekarang kalian ajak main aja dulu ya.
Siapa tahu ibunya datang kan?
Kalau begitu Putri, ayo kita tengok-tengok dulu ikannya tuh.